Semoga perempuan itu gak inget muka gue.
Gue gak akan bisa tenang kalau gue terus di sini.
Gimana caranya ya gue ke sana lagi?
Tapi Clara nggak boleh curiga.
Kamu kenapa sih kok kelihatannya kayak yang gelisah?
Benar juga sih.
Ya udah kalau gitu.
Tante ke sana sekarang.
Pasti dia bakal bikin drama.
Lagi.
Rumahnya di kebakaran begini sih?
Terus kita nyari ke mana nih?
Udah lama kita usir, dia nggak mau.
Malah kebakar kan rumahnya?
Daripada kita capek-capek ngusir mereka.
Lebih baik dia pergi dari kampung sini.
Pada puasnya ya sih.
Senangnya yes juga ya?
Pada bisa nyukurin saya dong.
Karena rumah saya kebakaran.
Ya gitu ya?
Bukannya nolongin orang yang lagi kena musibah.
Malah pada ngerumpi.
Pada gak punya perasaan.
Itu akibat kamu dan anak kamu, Sofia.
Yang suka cari sensasi.
Hei, anak saya nggak jadi sensasi ya.
Ingat baik-baik ya.
Anak saya bukan tipe orang suka caci-caci.
Anak saya cari keadilan.
Dan asal kalian tahu ya.
Putri anak saya sekarang.
Ke kantor polisi.
Dia akan ngaduin semuanya.
Termasuk orang-orang yang pada
Siap-siap kalian semuanya.
Pasti di antara kalian.
Bakar rumah saya.
Enak aja nuduh sembarangan.
Lagian si Putri.
Gak ada puas-puasnya.
kamu gak jahat banget ya
gue yang perut
gue yang perut
Dasar kalian yang gak tahu diri.
Semua jahat kalian.
Lagi kena musibah.
Barusan kita dengar dari warga.
Si Putri ada di kantor polisi, Bos.
Putri di kantor polisi.

Ini gak mungkin.
Polisi dikabarkan akan melanjutkan penyelidikan.
Setelah Mike Marcio tidak terbukti bersalah.
jidikkan si anak lelaki
Kamu ngapain di sini?
Aku lagi nemenin teman aku, dia lagi nyelesain perkaranya.
Kamu ngapain di sini?
Pasti kamu mau buat kejutan ya?
Tapi kamu tahu dari mana aku ada di sini, sayang?
Tadi aku nyari kamu. Kata pembantu kamu, kamu di sini.
Yaudah kalau gitu kamu temenin aku lunch yuk.
Sambil nungguin temen aku selesai.
Kami tahu ini pasti berat buat Anda.
Tapi bisa Anda jelaskan secara detail kejadian di malam itu?
Pelan-pelan saja, Pak.
Anda bisa tenangi diri Anda.
Waktu saya diculik.
Dan saya mencoba untuk kabur.
Makasih banyak ya.
Masuk, masuk, gue bilang masuk. Sini. Lepasin!
Aku
masuk saya because leave me at home
Aku
kalian tahan padaku
tahanus percaya pula
Semoga perempuan itu gak inget muka gue.
Gue gak akan bisa tenang kalau gue terus di sini.
Gimana caranya ya gue ke sana lagi?
Tapi Clara nggak boleh curiga.
Kamu kenapa sih kok kelihatannya kayak yang gelisah banget?
Aku cuma lagi pusing aja.
Kalau nggak sesuai rencana, pasti pusing.
Karena aku udah kasih tahu, kamu tuh jangan terlalu stres.
Udah selesai.
Oke, bentar lagi gue ke sana ya.
Sayang, temen aku udah selesai.
Kamu bisa kan dropin aku balik lagi kantor polisi?
Bu. Ibu.
Kenapa?
No.
Kamu.
Tinggal sama temen kamu.
Kamu gak tahu kan?
Kalau ibu nyaris aja mati, Bud.
Ibu nyaris aja jadi sate.
Maksud ibu apa sih?
Rumah kita, Bu.
Rumah kita kebakar, Put.
Ludes, ludes semuanya.
Ibu masih diselamatin.
Walaupun ibu kejebak di dalamnya.
Tapi semuanya habis, Bun.
Gak tersisa satu pun juga, Bu.
Yang penting ibu gak apa-apa.
Yang penting ibu selamat.
Jangan ribut.
ya ibu selamat ya bud

ya ibu selamat ya bud
ya ibu selamat ya bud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
ya ibu selamat ya bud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
ya ibu selamat ya bud
ya ibu selamat ya bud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
ya ibu selamat ya bud
ya ibu selamat ya bud
ya ibu selamat ya bud
ya ibu selamat ya bud

Sampai jumpa.
ya ibu selamat ya bud

ya ibu selamat ya bud
ya ibu selamat ya bud